Saksikan series IPA dan IPS di GTV.
Sih, anak kamu yang gadis itu sudah ada yang punya belum? Maksud juragan Juleha? Iya. Belum, juragan. Dia mah.
Masih sendirian aja. Lagi pula saya tidak akan mengizinkan dia pacaran sama sembarangan orang.
Yang benar dia belum punya pacar.
Udah yang penting mah uang. Bodo amat. Kamu tuh jangan ketus begitu sama Juragan Benny. Biar begitu dia juga kan baik.
Lihat, dia ngasih uang.
Emak sama Leha baru pulang dari mana nih? Ayo cepetan, nanti keburu hujan. Mak, Kang Rahman teh.
Lagi nanyain kita, Mak. Alah, pakai pura-pura nanya segala, basa-basi. Udah tahu kita pulang dari pasar. Ayo. Jangan kasar gitu.
Orang, Mak. Udah, Mak capek pengen istirahat.
Kamu itu ya, kalau ketemu si Rahman aja, senyum-senyum, nggak kayak ketemu Juragan Benny, baut aja, cemerut, kebalik tahu nggak? Leha.
Suka, Ma, sama Juragan Benny. Udah tua tapi masih keganjenan juga sama orang lain. Padahal istrinya
Aja udah tiga, Mak. Yang terakhir lagi hamil besar lagi, Mak.
Dia istrinya udah tiga, biar dia udah tua, tapi dia baik, ngasih duit.
Nggak kayak si kutu kupret, udah jelek, miskin lagi.
Ya kan baik, Mak.
Cakep lagi. Bedanya juga kayak langit dan bumi.
Awas ya kamu ya.
Kakak kamu tuh ya, kalau emak lagi ngomong bawaannya pengen kabur melulu.
Udahlah, Teh. Omongan mah jangan terlalu dipikirin. Bisa stres kita mikirinnya.
Gimana Teteh nggak mikirin, Mida? Mak kita itu udah kayak mata duitan.
Nyuruh Teteh jadi istri keempatnya Juragan Benny. Yang bener aja.
Tapi di satu sisi,
Tati nggak mau nyakitin hati emak.
Midah, ari si teteh ka mana?
Kayak habis sama Sigma.
Aduh, pasti dia ketemu si kutu kupret lagi.
Ya iyalah, masa dia mau ketemuan sama tukang kredit?
Ari kamu, setiap orang ngomong serius pasti dibercandain.
Pasti kamu yang ngebantuin si Teteh buat pergi ke masjid ya?
Teh Leha kan bisa jalan sendiri, Mak. Ngapain mesti dibantuin sama Midah segala?
Selamat malam, Mas.
Emak, emak. Emangnya saya emak kamu?
Hei, Rahman, kenapa kamu masih jalan aja sama anak saya?
Saya kan udah bilang kamu jangan deket-deket anak saya.
Nanti anak saya kena penyakit kamu.
Waduh, kayaknya di luar ada pertunjukan lenong lagi nih.
Ah, udah bantuin Teteh ah.
Tapi Mak, saya nggak punya penyakit. Saya sehat kok.
Kamu penyakitan, Rahman, kamu teh kanker alias kantong kering.
Mak, udah makan belum? Orang lagi marah ditawarin makan.
Emak nggak akan ketipu sama kamu.
Mak, siapa yang nipu emak?
Kalau mau makan, cepetan.
Tuh ikan pedang mak udah dimakan sama kucing.
Kucing, pada alas ya kucing.
Jangan lama-lama ya, nanti Mak keburu keluar lagi.
Mendingan sekarang Kang Rahman pulang deh, ya.
Udah, terima kasih, Mila.
Maafin emak ya, Kang.
Yaudah, kalau begitu.
Bisanya ngerjain orang tua melulu.
Udah aman-aman aja juga.
Waduh, pada ke mana nih?
Aman-aman aja juga.
Ya, jangan di kamar aja kamu. Keluar.
Kamu juga bohongin emak, bilang mau ke masjid.
Nggak taunya malah jalan sama si kutu kupret itu lagi. Lagi deh.
Berapa kali sih Mak harus bilang? Kayaknya Teh Leha butuh bantuan nih.
Jangan deket-deket kutu kupret lagi.
Dia Kang Rahman, Mak. Bukan kutu kupret.
Peduli amat apa namanya.
Leha, dengerin.
Emak teh pengen kamu hidup bahagia.
Nggak miskin terus kayak begini.
Kok mau begitu sih sama Kang Rahman?
Bisa apa sih si Rahman itu?
Dia mah cuma guru madrasah.
Berapa coba gajinya?
Cuman cukup buat beli beras doang.
Jadi kapan kamu beli perhiasannya?
Kalau kawin sama dia, Leha.
Kalau dibilangin sama orang tua pada kabur aja.
Mak, ikan pedanya beneran hilang tuh, Mak.
Yah, kalau nggak percaya, lihat aja sendiri sama emak.
Kalau bohong lagi, hilang uang jajan sekolah kamu.

Mau ada yang dibicarakan.
Aduh, duduk, duduk.
Mau ke pasar, Juragan.
Anak kamu yang gadis itu.
Sudah ada yang punya belum?
Maksud juragan Juleha.
Dia mah masih sendirian aja.
Saya tidak akan mengizinkan dia pacaran sama sembarangan orang.
Yang benar dia belum punya pacar.
Ih, betul juragan.
Dia belum punya pacar.
Kantenan we atuh juragan.
Saya takut.
Eta mah soal.
Yang penting dapat izin dari Juleha.
Dari Julea.
Dari Kesi.
Nanti hidup Juleha.
Sama Esi bakalan senang.
Ada bekal buat Esi.
Merepotkan, Juragan. Oh, tidak.
Buat Esi.
Meuli kalung keur Juleha.
Saya belikan kalung sama cincin buat Juleha.
Hatur nuhun.
Esi, jangan lupa ya, salam sama Juleha.
Assalamualaikum.
Emak, emak, emangnya saya emak kamu?
Mau ke mana, Mate?
Emak lagi.
Lagian apa urusan kamu?
Dari calon lakinya Leha.
Masih pakai sepeda.